Ini adalah video yang diperoleh dari tim Satgas Tinombala.
Dalam video ini teridentifikasi wajah menyerupai Farel alias Abi Farel.
Anggota kelompok Santoso yang masuk daftar pencarian orang.
Video ini direkam pada bulan April 2015.
Dalam satu hari, kelompok Santoso menemui masyarakat sekitar Gunung Biru.
Taman JK Poso, Sulawesi Tengah.
Satu video menyebutkan saat itu mereka berada di Desa Cendrana.
Kelompok Santoso sempat berpesan pada masyarakat yang mereka temui.
Agar tidak melaporkan ke polisi jika melihat kelompok ini.